Masker kain katun ini dilapis bahan pembunuh virus yang terbuat dari tembaga, salah satu media pembunuh virus.
Tembaga diubah menjadi larutan kemudian dilapiskan ke permukaan dengan teknik screen printing atau sablon.
Masker pun bisa dipakai berulang kali dengan cara dicuci dan lebih bagus bila direndam dengan air panas.
Dan bila ditambahkan pelapis disinfektor diklaim bisa setara dengan masker medis.
Namun dalam masker disinfektor memiliki kemampuan membunuh virus atau contact killer.
Adapun virus SARS-CoV-2 maupun mempunyai diameter 0,065 hingga 0,125 mikrometer.
Dan ke depannya masker
Disinfektor ini diharapkan bisa diproduksi massal oleh masyarakat dengan bekerja sama dengan LIPI sebagai pemegang hak paten.
Kami sebagai peneliti coba berkontribusi membuat sesuatu yang ya bukan hanya nantinya bermanfaat.
Tapi ini juga kami harap memiliki dampak keekonomian sebetulnya.
Karena teknologinya sebetulnya sederhana, memang sekali pakai ya tentu saja.
Kalau ini dibuat bisa berulang-ulang meskipun dicuci.
Dan sebagainya masih bisa setelah dicuci kita bisa gunakan.